Kayaknya mama kecapean jadi digendong sama papa ya.
Mama kayak putri tidur.
Kiki bisa tidur di gendongannya Mas Randy.
Kayak tadi barusan Mas. Bisa.
Biar gendong lu sekarang.
Saya pernah berantem.
Sama kakak saya karena dia rebut Nino.
Tapi buktinya sekarang.
Dan dia cinta banget sama saya.
Biasa kamu bener.
Nanti Adi pasti kembali sama aku.
Karena Adi emang.

Karena dari dulu kita selalu janji untuk saling setia.
Dan saling jaga satu sama lain.
Gitu dong senyum.
Amin. Baik.
Kan kita bestie.
Yang namanya bestie kan harus saling menghibur satu sama lain.
Karena setelah hari ini.
Ih, berpegangan tangan dong.
Ponakan Onti yang cantik kayak ontinya.
Neneng gak bakalan ajak ibunya lompat-lompat lagi.
Senyum. Baik. Ya.
Ke Cibatu naik pedati jangan lupa lewat Bedahan.
Emang begitu pria sejati, walaupun berat kudu ditahan.
Kalau masalah gendong menggendong, gue juga pernah.
Jedodin lu.
Kayaknya mama kecapean jadi digendong sama papa ya.
Papa kayak pangeran ya, Cus. Mama kayak putri tidur.
Kapan ya, Mbak, ya Kiki bisa tidur di gendongannya Mas Randy kayak tadi?

Uya, biar gendong lu sekarang.
Sensasi cracker seru, kopi Indonesia.
Kamar. Kok di kamar? Kamu tuh tidur kayak orang.
Pura-pura tidur ya?
Biar saya gendong kamu dari parkiran sampai kamar.
Kenapa berat ya?
Ya kalau gitu bangunin aja tadi.
Kamu tidur ke orang pingsan gimana mau bangunin?
Tadi kan udah janji mau mampir.
Tadi udah mampir, cuman kamunya tidur.
Aku mau somai, aku ngidam somai.
Sana cuci muka biar segar, habis itu kurang makan.
Cuci muka, terus ke ruang makan.
Dengerin kata suami gak?
Mas Al gimana sih?
Aku kan pengen somai.
Malah gak dibangunin tadi.
Beliin aku somai.
makasih banyak ya
ternyata kamu boleh dan aku somai
Tapi aku gak mau gendut sendirian.
Saya udah makan duluan tadi di sana.
Siapa suruh dibangunin gak bangun.
Aku mau ini dulu, sabar.
Nanti digabungin, semuanya aku makan.
Ya udah semuanya yang penting habis ya.
Sudah beliin banyak nih.
Tuangin di atas.
Harus habis pokoknya ya.
Mana sih taksi?
Di chat katanya sebentar lagi dateng.
Kok belum datang juga sih?